Diduga sengaja dibakar, kantor Kepala Desa Karangsari Garut hangus dilalap si jago merah.
Polisi mengamankan sejumlah barang yang diduga menjadi penyebab kebakaran.
Kebakaran kantor Kepala Desa Karangsari, Kabupaten Garut ini direkam oleh warga.
Selain ruang pelayanan yang berisi benda-benda yang mudah terbakar, api juga menghanguskan ruang aula.
Polisi yang memeriksa tempat kejadian perkara menduga sekelompok orang sengaja membakar kantor kepala desa.
Tadi kita sama-sama sudah ke TKP. Nanti mungkin kita akan ke Puslabfor.
Ya, saya belum mengetahui ya, nanti akan saya dalami dulu hasilnya ya, karena semuanya juga masih dalam penyelidikan.
Adanya dugaan keterlibatan Kades juga itu diselidiki.
Ya, itu terpisah, kita hanya penyelidikan masalah.
Sementara pada pekan lalu,
Sejumlah warga mendatangi kantor kepala desa untuk memprotes kepala desa mereka.
Warga menuduh kepala desa mesum lantaran kerap dipergoki berada di penginapan.
Kalau waktu ke belakang-belakang ada yang menyampaikan aspirasi ke sini.
Waktu hari Selasa sama hari Kamis.
Ya, apa, kepala desa katanya tadi saya belum tahu persis gitu.
Jadi berada di penginapan gitu katanya.
Yang waktu itu, tapi saya nggak tahu persis.
Jadi nuduhnya gitu warga. Banyak kan waktu itu?
Kurang tahu itu, cuma misalnya tahunya berkembang di masyarakat.
Sejumlah barang bukti yang diamankan.
Di antaranya botol berisi cairan mirip bensin.
Bongkahan batu, dan serpihan kaca.
Deden Rahadian, Kabupaten Garut.